Roni Nopirman pertama kali melakukan modifikasi replika mobil sport pada tahun 2001.
Namun baru serius menekuninya sebagai profesi pada tahun 2010.
Ketika itu, pria berusia 36 tahun ini berhasil memodifikasi mobil Honda Accord tahun 1982 menjadi Ferrari jenis Spider.
Dan setelah mengunggahnya ke media sosial, Roni jadi mendapatkan banyak pesanan.
Berawal dengan hanya 3 karyawan pada tahun 2010, kini bengkel Roni di kawasan Baleendah, Kabupaten Bandung memiliki 17 karyawan.
Selama ini Roni lebih banyak mendapatkan pesanan dari konsumen-konsumen yang tinggal di luar Pulau Jawa.
Dan jenis modifikasi replika mobil sport yang paling sering dipesan adalah replika mobil Lamborghini jenis Aventador.
Harga mobil Lamborghini asli berada di kisaran 7 miliar.
Sedangkan replika mobil sport hasil modifikasi Roni dan timnya hanya berkisar di angka 350 hingga 400 juta rupiah.
Untuk lama pengerjaan modifikasi satu mobil sport bisa berlangsung selama 1 tahun hingga 1 tahun 6 bulan.
Roni dan timnya bisa mengerjakan 5 pesanan modifikasi mobil dalam waktu bersamaan.
Lamanya proses pengerjaan karena ada proses rumit yang harus dilakukan.
Banget karena kita harus gimana caranya supaya body itu benar-benar presisi dan mirip dengan apa yang diinginkan customer.
Itu sekitar waktu pertama pembuatan tuh.
Sekitar untuk ngebentuk bodinya doang sekitar 3, 4 sampai 4 bulanan lah.
Para konsumen mengetahui bengkel modifikasi replika mobil sport ini dari media sosial.
Setelah itu langsung datang untuk bernegosiasi.
Tertariknya semua cowok lah pengen memiliki ini kan.
Makanya langsung aja ke sini mau nanya sama Bang Roni.
Pengen tahu kayak mana harganya berapa.
Pekerjaannya, berapa lama siapnya.
Itu aja sih.
Demi kepuasan konsumen, Roni kadang tak segan menunda pengiriman mobil replika sport buatannya untuk terus melakukan finishing yang sempurna.
Mobil hasil modifikasi Roni aman untuk digunakan di jalan raya dan selalu memiliki kelengkapan surat kendaraan.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Kabupaten Bandung.